Wakil Presiden RI ke-10 dan ke-12 merespons pernyataan Luhut.
Saudara, soal pesan kepada Presiden terpilih Prabowo.
Agar jangan membawa orang toksik ke kabinetnya.
Menurut JK, orang toksik adalah orang yang tidak melaksanakan pasal 33 Konstitusi.
Saat dikonfirmasi, JK awalnya menyebut tidak memahami referensi Luhut terkait orang toksik yang dimaksud.
Menurut JK, toksik yang ia pahami hanyalah mengacu ke menteri.
Yang tidak mematuhi konstitusi terkait keadilan akses perekonomian dan sumber daya alam.
Pertama, tidak mengerti soal toksin. Yang saya pahami, siapa saja yang tidak melaksanakan.
Undang-undang. Undang-Undang Dasar pasal 33 untuk kepentingan rakyat juga tidak boleh.
Keras itu, Pak. Lebih jelas ya Pak ya. Siapa yang tidak melanggar Undang-Undang Dasar, tidak melaksanakannya.
Sebelumnya Menko Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Berpesan pada Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Agar tidak membawa orang toksik di pemerintahan mendatang.
Presiden Jokowi menyatakan sepakat dengan pesan Menko Luhut.
Lalu yang jadi pertanyaan, siapa yang dimaksud orang toksik tersebut?
Presiden Jokowi sepakat dengan pesan Menko Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Pada Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Agar tidak membawa orang toksik di pemerintahan mendatang.
Jokowi menilai pesan Luhut pada Presiden terpilih Prabowo Subianto merupakan hal yang benar.
Soal siapa yang dimaksud orang toksik,
Jokowi meminta hal itu ditanyakan langsung ke Menko Luhut Binsar Panjaitan.
Tidak boleh ada orang toksik di pemerintahan.
Ada usulan tidak boleh ada orang-orang toksik begitu di pemerintahan. Ya benar dong.
Ditanyakan kepada yang menyampaikan.
Sebelumnya dalam sebuah forum di Jakarta Jumat lalu,
Menko Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Menyampaikan pesan kepada Presiden terpilih Prabowo.
Untuk presiden terpilih, saya bilang jangan bawa orang toksik ke pemerintahanmu.
Lalu siapa yang dimaksud orang toksik di pemerintahan?
Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka.
Mengaku tidak tahu siapa orang toksik yang dimaksud Menko Luhut Binsar Panjaitan.
Gibran mengaku ingin berprasangka baik dengan tidak menerka.
Siapa yang cocok dengan predikat orang toksik yang disebut Luhut?
Ya, nanti tanyakan Pak Luhut aja. Ya.
Kami siap untuk merangkul semua.
Kami siap untuk menerima masukan dari semua.
Kami siap untuk menerima evaluasi dari semua.
Jadi ya saya kira tidak masalah ya.
Ketua Umum Projo Budi Arie Setiadi menafsirkan.
Orang toksik di pemerintahan yang disebut Luhut adalah orang yang anti rakyat.
Menurut Budi Ari, orang toksik versi Projo adalah orang yang tidak setia di garis rakyat.
Pokoknya itu nasihat yang bagus buat dari Pak Luhut.
Gitu. Kalau di pemerintahan tuh berarti kriteria toksik itu apa sih, Pak? Toxic itu.
Toksik itu yang anti rakyat.
Pokoknya yang karena kita kan setia di garis rakyat.
Pokoknya yang anti rakyat, toksik.
Kebijakan yang nggak berpihak, kelakuan yang.
Nggak titik beratnya pada rakyat.
Pokoknya semuanya harus setia di garis rakyat.
Sementara itu, Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa
Menjauhi orang toksik bukan hanya harapan Luhut.
Muhaimin bilang semua pihak ingin kepemimpinan yang baik.
Siapa pun ingin kepemimpinan kabinet yang baik ya.
Jadi bagaimana kriterianya saya kira semua orang juga paham.
Prabowo Gibran menyatakan tekadnya merangkul semua pihak.
Hingga kini Prabowo juga gencar bersilaturahmi dengan elit-elit parpol.
Termasuk parpol yang menjadi lawan politiknya di pemilu 2024 lalu.